Kuliner ini dibuat sendiri di rumah, mulai dari sambal yang terbuat dari cabai oranye segar.
Karena resep turun temurun dari sang pemilik yakni Haji Saadi.
Ke yang sudah siap-siap dipanen karena pertama ketika kita menanam dari mulai kecil, dari tinggi-tinggi.
Yang menjadi tujuan utama adalah apa?
Pertama, kita bisa membahagiakan keluarga secara ekonomi.
Kekhawatiran atau ketakutan itu tidak terlepas dari.
Tapi siapa yang paling banyak diuntungkan dari kolaborasi antara brand, produk dengan artis?
Hal yang tentu menjadi tantangan yang harus diperjuangkan.
Ya udah 22 lah, udah oke lah gitu.
Mereka dihadapkan, dibenturkan kepada sesuatu yang sebetulnya mereka sangat anti sekali gitu.
Maka legitimasi hasil pemilu bukan hanya merugikan capres cawapres yang menang di 2024 nanti.
Dalam kawasan ibu kota Majapahit di Mojokerto.
Petani itu harus melalui pendidikan yang formal.
Oke, tapi kalau Bang Iwan sendiri bagaimana?
Butuh energi ekstra untuk.
Atau mungkin dari hasil informasi yang Anda kumpulkan begitu ya.
Ikan lele jenis sangkuriang yang sedang dipanen ini.
Saya rasa ini kontrolnya jadi di orang tua.
Dengan berjejer di pinggir jalan lantaran sudah banyak pelanggan yang mengenal jasa mereka.
Dan terbentuknya Badan Otorita IKN dinilai belum efektif bekerja secara maksimal.
Ini kekhawatiran saya, ini kekhawatiran kecurigaan kami.
Nah, jadi bukan salahnya personalitas kita.
Sudah US Treasury 2 tahunnya turun di bawah Fed Fund Rate.
Sehingga nanti bisa diidentifikasi kelemahan yang ada sehingga nanti siap.
Jadi aku ke optik terdekat, aku pakai kacamata anti radiasi seperti itu sih.
Pertama, segera matikan koneksi internet di ponsel tersebut.
Sebab erupsi Gunung Merapi dan guguran awan panas.
Berbekal Microsoft Word dan sebuah alat pemindai magnetik sederhana,
Sekitar 35%, ada kekhawatiran.
Bertahun-tahun kita berlatih cukup keras.
Dan pada 2017 itu satu orang anak usia 8 tahun.
Anak dengan orang tua tunggal tentu tidak mendapat panutan dan figur ayah ataupun ibu secara lengkap.
Meski begitu, Profesor Suyanto mengatakan ada risiko yang harus dihadapi oleh masyarakat dalam perkembangan AI yang terjadi.
Dikatakan sampai ujian IELTS saja 7 kali.
Sudah lebih dari 3 dekade ya. Haji Pur dulu membuka warungnya di Buk Abang.
Pihak maskapai harus memastikan ketika terjadi antrian panjang seperti ini,
Lalu diverifikasi, verifikasinya berdasarkan data yang diberikan.
Cel, lu pernah nanya gak sih ke Capsek lu itu kalau lu masuk final kenapa harus dibotakin sih?
Iya, torpedonya di sini ada 4, di belakang ada 2.
Yang memiliki kandungan gizi alami.
Dari Yogyakarta ke Jakarta pada tahun
Maka tidak mungkin ya pasar organ tubuh ilegal ini akan berkembang.
Maupun yang sudah menjadi warga negara Australia.
Sehingga masyarakat dapat segera menikmati siaran TV digital.
Sebetulnya untuk menjelaskan bahwa itulah nomor.
Adalah bukan mereka dari kelas menengah ke bawah.
Tanya satu pertanyaan, saya awali ya.
Ta'ala dilindungi selalu di mana pun beliau berada.
Berarti 10 tahun udah 20 tahun ini. Oke.
Karena struktur kepolisian itu sendiri kan sudah sangat rapi.
Jenang dawet, hingga jenang jagung yang tentunya lezat di lidah.
Yang paling banyak dicari adalah klinik kesehatan dan toko pakan hewan.
Tidak ada beban bahwa ini sudah sampai di final, bahwa mereka diharapkan oleh masyarakat untuk juara.
Tapi bagaimana caranya setelah beres dikonsumsi, berarti saat pertama kali dibuang, sampah itu masih memiliki nilai, nilai produk.
Dan untuk membahas hal ini sudah bergabung melalui sambungan virtual perencana keuangan Prita Hapsari Gosi.
Ini sesuai dengan arahan dari Pak Presiden.
Sejatinya bukan nama baru di kancah industri musik tanah air.
Jadi konsep literasi terhadap bagaimana perhitungan suku bunga.
Kalau saya di pinggir jalan, akhirnya akan sama dengan bakery-bakery yang lain.
Yang kemudian menyerang ketika sholat Jumat.
Atau memang sudah lanjut usia.
Kelihatannya karena memang agak susah untuk mendapatkan, mungkin mendapatkan orangnya bisa ya, seperti halnya juga pada kasus Kamboja ini.
Kalau yang kasar ini biasanya digunakan untuk bahan baku pembuatan cendol, termasuk mie ya, mie letek.
Setelah jarak kurang lebih 20-40 meter,
Dan beberapa tempat juga Pak Ganjar juga akan keliling.
Ada 45.387 kasus DBD terjadi di Indonesia dengan jumlah kematian mencapai 432 kasus.
Dalam menjalankan kewenangan tersebut.
Tetapi ternyata tadi sampai 5.000 kader yang turun.
Itu saya kira satu objek audit yang layak kita tuntut dari kepolisian.
Kami belajar dari pemilu yang lalu atau yang lebih khusus 2019.
Serta minuman segar sebagai pilihan wajib.
Jadi stres itu bukan ada di luar diri kita, tetapi stres itu adanya di dalam otak.
Buntut sapi yang disajikan begitu empuk berpadu dengan sayuran segar dan kuah dengan rempah pastinya menggugah selera.
Hingga akhirnya Hernik mengungkap asal-usulnya.
Dan memang kita harus melihat pengeluaran di bidang pendidikan jangan dipandang sebagai cost, sebagai biaya.
Yang bertanggung jawab ya terhadap anak-anak ini yang berada di pondok pesantren.
Ada satu jenis acara yang menerapkan etika yang lebih ketat.
Bung, tapi penasaran deh, apa inspirasi si telekomentator itu ada sempet ngeliat dari mana kah, Bung?
Jadi pelaku tawurannya anak-anak sekolah biasanya?
Kira-kira sudah ada kan ya pasti?
Kecoa hasil budidaya dipesan di perusahaan farmasi sebagai bahan baku obat sakit perut, liver, bahkan jantung.
Masyarakat tentang apa itu pencucian uang.
Terus harus dicukur ya Mas ya. Betul.
Tapi kalau kita pas nggak tahu juga kan riskan juga tuh Mas nanti.
Terus ada Aziz Waldana juga hilang gitu.
Dan kita ada di jalan terang.
Jadi satu pemain itu kan punya satu kasur sama satu lemari.
Iya, sebenarnya ISPA ini terutama pada penyebab yang virus ya.
Ini dibubarkan apa semata-mata karena Ferdy Sambo tersangka?
Nih, masih biasa disajikan dengan pincuk seperti ini.
Siapa cepat dia dapat, nggak bisa berbondong-bondong.
Nah, dua ini juga kan pasti mengalami tekanan.
Melakukan antisipasi sekiranya perlu melakukan evakuasi.
Ada beberapa tips yang harus dipilih atau bisa dilakukan oleh penumpang atau pemudik yang akan menggunakan moda transportasi pesawat ya.
Nyatanya, keberadaan transportasi publik itu belum menjawab salah satu masalah kronis di kota ini.
Sales promotion kan dihitung dari penjualannya.
Manfaat dari mengkonsumsi sagu, terutama bagi penderita intoleransi gluten.
Bagi yang belum terbiasa, jangan khawatir, bisa didampingi instruktur kok.
Memeriksa apakah ada aturan berpakaian yang diberlakukan.
Itu pun dengan atas usulan Sekretariat Jenderal DPR.
Gambling harm impacts our most vulnerable communities. We certainly
Apa saja kebutuhan karena dengan kondisi begini.
Mas Adi, saya ingin Anda menganalisa karena dalam pidatonya ini menarik sekali.
Tapi kan kok lu juga basket ya Cel ya dulu ya?
Dan pemain-pemain teaternya itu.
Berarti lu udah lebih nyaman di Surabaya lah ya?
Sehingga pembangunan rumahnya kita arahkan untuk yang rumah anti gempa.
Requires robust oversight and control to make sure that it's not misused. Juru bicara imigrasi Partai Hijau.
Kita sedia penjualan juga lewat marketplace untuk antisipasi.
Transportasi dengan jumlah sebesar itu.
Nah, itu bisa dapat berapa, Pak, sebulan rata-rata, Pak? Jual.
Kalau kita bicara mengenai Bitcoin melonjak.
Anak yang SMA, bahkan ada juga yang disabilitas dan lansia.
Yang ditujukan kepada Presiden Indonesia ke-5.
Kalau nggak punya path to profitability,
Jokowi meminta Mahfud menjelaskan soal dugaan tindak pidana pencucian uang atau TPPU di Kementerian Keuangan secara jelas pada DPR RI.
Oh, di Blitar tuh bagus itu. Oke lah gitu.
Tapi juga kita tahu sendiri kalau Jakarta ini masih polisinya masih cukup tinggi ya Mbak.
Perlakuannya hanya sekedar seperti itu.
Aktivitas vulkanis dari Gunung Semeru pun bisa dipantau oleh masing-masing warga selama 24 jam.
Sementara penumpangnya sudah menumpuk di stasiun, itu kan potensi apa ya Mbak, potensi kepadatan, potensi kericuan.
Judulnya menarik banget tuh kalau kita.
Sebab pelanggaran itu bisa terjadi dari sisi pra pelaksanaan, ya dokumen-dokumen segala macam.
Diberikan keleluasan 7 hari sebelum hari H-nya.
Itu 20% termiskin dari masyarakat kita.
Ini sangat ini sih menurut gue sangat sangat unpredictable sih.
Presiden Jokowi tidak hadir di perayaan HUT ke-51 PDI Perjuangan.
Betul pengakuan dari para tersangka.
Kayak berkurang banget ya. Iya, iya.
Nah, padahal dalam kehidupan itu kan seperti putra Mas Reno yang dua orang itu kan sekolah.
Ia mengajak warga desa turut memanen rupiah.
Kondisi riwayat penyakit ya diabetes, ada hipertensi.
Kemudian kita juga tahu bagaimana PKB juga belum pernah.
Small team atau buat tim itu kita lumayan mikir-mikir.
Perlu ditekankan untuk tidak melakukan olahraga berat.
Dari tiap hektarnya dibutuhkan biaya operasional sekitar 6 juta rupiah.
Ada pula ruangan yang disediakan untuk mendongeng.
Baru bisa mendapatkan logam murninya.
Mungkin langsung aja kita tanya-tanya. Sebenarnya kalau misalnya lebih dalam lagi, penyebab dari hoarding disorder itu apa sih?
Keberadaan dokar-dokar ini menjadi bukti sejarah moda transportasi zaman dulu.
Ya karena pesantren itu kan luas ya, santrinya banyak.
Inangnya anggrek ini, Pak? Mungkin kalau kita nggak males ambil itu dari akar.
Termasuk tadi rencana kemitraan dengan e-commerce lokal kita.
Ketua Umum Partai Solidaritas Indonesia Saudara Kaesang.
Sudah di menit ke-65, 66 bahkan.
Kiki Haryadi, Helmi Suryanegara, Bandung, Jawa Barat.
Kebermanfaatan dirinya kepada orang lain.
Dan untuk membahasnya lebih dalam kita sudah terhubung melalui sambungan Zoom.
Negosiasi, komunikasi, diplomasi dilakukan.
Pada Selasa malam, keduanya mendatangi Mapolres Cianjur, Jawa Barat.
Iya, selamat siang Puspa. Betul sekali, Kementerian Perhubungan kembali mengadakan mudik gratis sepeda motor naik kapal laut.
Agar meningkatkan upaya mitigasi.
Meski memiliki banyak manfaat, sebaiknya buah tidak dikonsumsi secara berlebihan karena dikhawatirkan asupan.
Itu udah kita lihat kok di pilkada DKI.
Ada pula beberapa ekor hewan ternak seperti kambing yang bisa dipelihara untuk dijual.
Nah, kayak main prosot.
Politik dinasti yang akan mungkin digencarkan.
Jadi saya, apalagi udah usia ibu ini kan takut ya kalau makan terlalu ada santan, ada apa ya.
Baik, Bu Ai, ada tiga faktor utama paling tidak yang telah disebutkan, yaitu konflik atau perselisihan.
Karena banyak sekali lumpur akibat kendaraan-kendaraan yang lewat dan juga longsoran, belum lagi juga material-material bangunan yang berserakan di tepi jalan juga bisa menghambat laju kendaraan milik tim SAR gabungan sendiri.
Nah, dibandingkan yang kelompok yang tidak diberi Wolbachia,
Berarti ini juga menjadi.
Sambil menunggu pertambahan data.
Sehingga kita fan basket yang sekarang udah terbiasa ya dengan adanya media televisi ini. Oke.
Diperkirakan kesenian ini muncul sejak tahun 30-an di Desa Tuksongo.
Jika sudah mendekati masa panen, jumlahnya bisa dikurangi hingga setengah dari pemberian normal.
Terus suasananya juga tidak terlalu ramai karena dibatasi waktunya.
Backend merupakan sistem pada sebuah aplikasi game yang menjadi peranan utama dalam menjaga kelancaran serta stabilitas pada video game online.
Banyak sekali pegawai-pegawai yang juga sudah.
O2SN nya SMP itu tapi 3 on.
Nah, dunia ini lagi meminta kepada kita ini bicara tentang ethics.
Seorang lengger biasanya tampil dalam berbagai jenis acara.
Kain apa segala, tapi nggak mau ya harus berbeda lah.
Sebaliknya, LDL memiliki lemak yang banyak dan sedikit lipoprotein.
Karena bahkan di tingkat pendidikan menengah pun.
Kita memang mengenal beberapa yang perhitungan seperti bazi.
Hanya berpangku tangan dan puas menjadi buruh perkebunan sawit.
Sehingga pemilihan umum dilaksanakan dengan baik, dengan tertib, dengan aman.
Itu hanya menimbulkan gesekan gesekan yang khawatir.
Ketika kampus-kampus hebat di Amerika berbicara demokrasi.
Ini urusan seorang proklamator bangsa.

Kali ini saya temui spesialis kedokteran olahraga Andi Kurniawan.
Nah, ini yang kemudian ditiru oleh Zakia dengan nekat membawa airsoft.
Kita untuk donatur utama itu sebenarnya tidak ada, tapi untuk support atau mitra utama kita adalah klinik Amore Animal Clinic.
Ini setiap tahun kita bantu.
Jadi semoga saja informasinya tentunya bisa diterapkan oleh masyarakat begitu yang menyaksikan acara ini. Sama-sama, Mbak.
Sebelum mulai kelas tuh biasanya tuh pasti tuh.
Kemudian siram dengan bumbu saus yang diinginkan, seperti saus padang, saus tiram, serta saus rahasia dapur Vali.
Tapi yang jadi tantangan adalah perjalanannya. Ya.
Menjelaskan bahwa ini loh kalau Anda dapat bantuan sosial.
Ia menyarankan jika terlanjur terjebak di tengah kerumunan, lindungi dada menggunakan tangan.
Saya sudah mengonfirmasi mungkin siapa saja dari mobil-mobil yang ada di parkiran ini, anggota DPR yang masih berada di dalam kawasan gedung Nusantara ini.
Ya, kalau kami organizernya adalah bagian dari partisipan kegiatan mereka.
Tapi partai Anda PDI Perjuangan mendesak negara meminta maaf kepada Bung Karno dan keluarganya.
Kondisi aku ini kenapa aku di sini.
Sedangkan sisanya adalah dua tim baru.
Itu aku dipanggil.
Tapi kita nggak bahas ke situ lah ya.
Mengarahkan bahwa orang-orang tuh sebaiknya vaksin.
Dia itu selamanya tuh menopang.
Yang disusun oleh Sarah Conte untuk SBS News.
Klinik memberikan berbagai keringanan dan penyesuaian harga.
Dari pihak keluarga yang mahasiswa itu.
Ia juga terjun mengurus perizinan untuk bersih-bersih sungai.
Tetapi jika memang ingin melakukan urbanisasi harus disiapkan.
Karena itu sepertinya sekarang dijadikan sebagai usul inisiatif DPR.
Menjaga pemain tidak perlu menunggu terlalu lama untuk masuk ke dalam permainan.
Kami masih memiliki waktu kurang lebih 4 bulan ya untuk menyelesaikan proses penyidikan ini.
Artinya ini sebenarnya kita punya ekosistem yang positif ya.
Hanya saja itu belum terpetakan dengan detail saja.
Jadi kalau kita mengajarkan anti korupsi, tentu itu dimulai dari para dosen dan pejabatnya dulu kan yang harus anti korupsi.
Adalah menghadirkan Indonesia yang damai, transisi 2024 yang demokratis dan legitimate.
Jangan sampai terjadi infeksi denggi berulang.

Sementara sampah plastik akan dipilah untuk selanjutnya didaur ulang.
Cocok untuk mengisi libur bersama keluarga.
Begini Pak, kalau sistem bioplok ini kan kita harus menggunakan biobakteri.
Kemudian ada turunan teknisnya.
Konsumen semua meminta harga sekian, kualitas A, kualitas B, kualitas C bisa saya.
Langsung ke barang atau diberikan subsidi seperti diuraikan oleh Pak Febrio tadi.
Seperti Klaten, Sleman, serta Bantul yang bergabung.
Sebenarnya bagaimana teknologi ini bekerja, Pak?
Dikatakan bank besar di Amerika hari ini sedang floating loss di obligasi mereka 10.
Gila, kalau lu nggak masuk Tanago sih mungkin lu nggak main basket sampai sekarang ya.
Musimin akan menggunting serta menanamnya di media lain.
Se-Kalimantan Tengah setelah Kabupaten Kota Waringin Timur.
Karena pendampingan itu dilakukan oleh banyak pihak.
Dan kami juga berharap semoga program vaksinasi yang dijalankan segera dapat dituntaskan.
Nah, setelah masa tanggap darurat ini dilakukan,
Cita-cita pemerintah menjadikan Indonesia sebagai kiblat fashion muslim dunia nampaknya tak akan sulit dicapai.
Dan Direktur Eksekutif Parameter Politik Indonesia, Adi Prayitno. Selamat sore, Mas Adi.
Oke, Pak Hermawan, salah satu yang memburu kemarin paket nugget juga nggak yang bikin heboh satu Indonesia?
Artinya karena ini sifatnya apa namanya jangka pendek, tentu nanti akan ada penyesuaian-penyesuaian gitu.
Untuk anak didik, di mana tahun ajaran 2021 sampai 2022.
Dia nggak merasa dirinya cukup layak untuk dihargai, diprioritaskan, diperjuangkan.
Juga dapat mengurangi serat yang terkandung dalam buah.
Memiliki pengaruh politik yang kuat.
Customer dapat merchandise baru dengan gampang.
Merupakan standar bagi tuan rumah untuk melayani semua yang hadir dalam hal makanan dan minuman.
Ya, ini pertanyaannya menarik juga ya, Mbak ya.
Cuman kan ya itu lama-lama makin lama makin banyak, ya akhirnya dijual, ya tahu tiba-tiba ya jadi seperti ini gitu.
I'd avoid using profile photos of yourself in there, your date of birth.
Yang membedakan adalah ketika kita digigit oleh nyamuk.
Memang yang mantau adalah PVMBG ya.
Karena ditempatkan menjadi objek ini dianggap sebagai pelengkap itu.
Perkenankanlah kami menyampaikan keterangan.
Bukan hal yang sulit menanam aloe vera.
Wah, gede banget nih. Kalau misalnya kelinci biasa itu bobotnya 3-4 kg.
Bukan hanya kepada dirinya, tapi kepada kader Gerindra.
Stop penganiayaan terhadap kucing karena ada pasal 302 yang mengatur tentang perlindungan hewan.
Dia juga tidak melakukan pengungkapan kasus pelecehan seksual atau perkosaan.
Pemeliharaan antara giant rabbit dengan kelinci biasa sama saja.
Nah, pernyataan Ibu Mega hari ini itu langsung disampaikan oleh veto player utama PDI Perjuangan.
Sedangkan tes isotermal kurang dari 7 hari.
Iya, intinya perhitungan, manajerial, lalu sisi marketing, sisi apa namanya.
Semoga walaupun masih dalam suasana COVID masih tetap bisa hikmat beribadah.
Orang yang bisa aksara dan bisa coding belum tentu paham bahasa pemrograman yang itu.
Tapi yang menarik, apakah pergerakan IHSG hari ini akan mengalami pullback minor?
Yang kami butuhkan 160 orang.
Tapi tepungnya ini nih yang buat saya butuh perjuangan buat bikinnya.
Ketemu ada yang sentimental item disisihkan dulu.
Ini loh standar broadcastingnya udah tercapai.
Dalam 5 tahun saya menjadi dewan, saya keras kerja untuk warga.
Sophisticated chemical methods.
Artinya pengendalian yang dilakukan oleh kita berdasarkan pengetahuan biologi dan ekologinya.
Tapi apakah Anda juga
Juandri, kamu di mana? Udah sampai mana? Oh iya, ini lagi udah mau jalan. Kenapa, Dan? Oh iya, jadi.
Menggunakan cartridge dengan suhu yang sama dalam mesin isotermal tersebut.
Sudah memiliki ratusan jenis produk.
Karena mereka paling cuma nari 5 menit kan, 5 menit.
Yang diatur dalam Undang-Undang Kementerian Negara.

Kini dihiasi berbagai ikan.
Seperti yang Pak Riris tadi sampaikan kepada saya.
Yang melibatkan perwira-perwira tinggi di kepolisian.
Pemenuhan barang barang impor legalnya ini bisa terpenuhi, Pak?
Kira-kira yang naik harga cabainya cabai mana saja, kemudian harga naiknya dari berapa jadi berapa?
Pedagang itu takut, nggak percaya lah, mereka khawatir kami jualan barang sendiri.
Daging aloe vera harus dibilas berkali-kali untuk menghilangkan lendir yang menempel.
Upayanya mencari korban bersama warga lain sempat dilarang.
Lika-liku lah ya. Apa, liku-likunya terlalu dramatisir. Penuh drama. Iya, drama.
Sekitar 20.000 sampai 25.000 ton.
Yang menurut saya perlu banyak kemauan dalam hal ini.
Itu yang penting kita amati.
Melalui sambungan virtual analis transportasi perkereta apian.
Musim kemarau, rezeki banyak ya, Pak.
Diputuskan oleh Ibu Ketua Umum bahwa Kiai Haji Ma'ruf Amin itu jelas, dan itulah beliau menghargai betul.
Situasi di mana yang legal sulit, maka yang ilegal akan otomatis berkembang subur.
Baik, Pak Riris, terima kasih atas waktu Anda malam hari ini.
Yang saya tahu sih saya masih orang awam, Mbak ya.
Nah, kemudian ketika dia malam dia akan turun.
Berisiko memicu gangguan kesehatan.
Jadi target PSSI ke depannya seperti apa ini, Bang?
Selamat pagi, salam sejahtera bagi kita sekalian.
Maupun mau lo lihat di Liga Inggris pun, mau lihat di mana, ya itu akan selalu ada gitu.
Salah satu yang menyebabkan pertumbuhan eceng gondok begitu cepat.
Paslon atau dari tim pemenangan.
Apalagi berhari-hari seperti dulu ada pemain yang kalau dipanggil TC 2 hari telatnya alasan ini.
Yang mungkin diabaikan dan tidak ditangani secara proporsional, dok?
Petani dari Karapia tetap sayurnya tetap selalu segar, subur.
Kemudian operan yang akurat, passing yang bola pendek, menghindari bola tinggi atau bola jauh.
Ya apalagi namanya highlights kan kita nggak tahu ya.
Seperti permen jeruk, coklat koin, dan kiamboy.
Kami akan membahasnya langsung dengan Hanafi, pelaksana fungsi Pensosbud KBRI New Delhi.
Tapi jadi gara gara IPA nya Sinlui kan terkenal paling bagus kan.
Keberadaannya semakin menambah atraksi wisata di Dusun Butuh yang kerap disebut Nepal Van Java.
Nah, saya akan ke Pak Mul itu, Dr. Mulyoto.
Ya, jadi pasien-pasien atau subjek-subjek yang terbiasa merokok, ketika dia sejak sahur sampai dia berbuka.
Makam Dariah, maestro lengger yang dihormati di Banyumas.
Manuver dan mungkin kangen akan nasi goreng.
Menyerahkan kelanjutan takhta kekaisaran kepada adik laki-lakinya yang memiliki seorang putra.
Alhamdulillah untuk peningkatan pemesanan seserahan ini meningkat sampai dengan 80% karena.
Karena kita memiliki tubuh yang cukup kompleks sistem pertahanannya.
Jadi saya bisa mengasih pandangan pasar bagaimana untuk ke depan.
States yang lainnya tidak sebanyak di sini.
Ikut ambil tanah itu ketimpaan tanah karena longsor.
Jadi fisik sampai sekarang saya tanya tadi kepada Indra Sjafri.
Otodidak dengan menerima pesanan pembuatan box speaker sound system atau menerima jasa editing foto dan video bagi warga sekitar.
Sampah sisa makanan dijadikan bahan pembuatan kompos.
Karena memang jumlahnya selain jumlah penerbangan juga banyak, jumlah penumpang yang berangkat juga lebih banyak.
Dan ini memang harus berhati-hati.
Atau beberapa tahun ke depan kita bisa bebas PMK.
Ia yang sempat minder karena belum memiliki ijazah setara SMA.
Rumah warga Gang Barokah, Kampung Cikaret Girang.
Dulu, pengerjaannya masih manual dengan cara ditumbuk menggunakan lesung.
Akhirnya diakalilah sama masyarakat dengan itu lengger.
Bukan emang udah kelihatan banyak sekali ikan di sini, tapi sebenarnya belum sebanyak itu atau sebanyak pada saat normal ya Bu ya.